Sebentar ya, Mas. Ada yang telepon.
Begini Bu Andin, saya mau beritahu Ibu.
Kalau hari ini Rena ada ekskul renang.
Tapi saya lihat Rena nggak berani masuk ke kolam.
Oh gitu, ah. Ya mungkin saya salah dengar kali.
Kalau gitu kemarin ngedit apa yang.
Maaf, Pak. Ya, silakan Mas. Ini kopinya.
Oke, terima kasih ya.
Ya, mari, Pak.
Oke deh Om, kalau gitu saya permisi ya. Sekalian mau bayar ke kasir.
Ya, makasih ya.
Jelas-jelas kemarin mama bilang ini untuk ngedit foto Elsa untuk iklan susu diet.
Apa jangan-jangan mama bohong? Ada yang ditutup-tutupin lagi.
Papa.

Barusan editor.
okay udah papah
pak tengok deh ya
Ngedit foto Elsa untuk produk susu diet.
Aduh, ketahuan deh.
Kenapa juga Rama pakai ke kafe papa lagi?
Ribet kan kalau ketahuan papa.
Mama juga gak terlalu inget deh, Pa.
Soalnya waktu Rama lagi ngedit foto itu.
Mama juga gak terlalu perhatiin.
Ya udahlah kalau gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi buat apa?
Apa buat melindungi Elsa?
Nanti sore pas Elsa ke sini aku akan tanya langsung sama Elsa.
Aku akan marah besar kalau Elsa melakukan kebohongan.
Mobil Nino.
Berarti.
Bener, Nino nggak ke kantor.
lalu dia tunggu disini
oh mbak rosa
Lainnya. Bagus.
Deh rencana.
Untung aja resepsionisnya nggak ada.
Gue gak boleh kelihatan sekretaris Nino.
Dan staff yang lain.
Gak ada yang boleh tahu gue ke sini.
Kalau sampai dia deketin gue.
Pasti dia tahu gue siapa.
Saya mau tanya dengan Pak Doni.
Bagian keuangan di lantai berapa ya?
Baik, tunggu sebentar, Pak.
Saya telepon dulu.
Mending di silent aja deh.
Biar nggak bunyi-bunyi pas gue cari harddisk itu di ruangan Nino.
Gawat deh ini ketahuan sama papa.
Elsa harus dikasih tahu nih.
Jangan-jangan papa telepon Elsa.
Aku telepon dia sekarang deh.
Ini Elsa kenapa sih nggak diangkat teleponnya?
Rena beneran gak mau turun ke kolam tuh banyak teman-teman. Aku gak mau.
Cus, aku takut ketenggelam. Ya udah, ya udah, ya udah. Kalau takut, Rena di sini aja sama Encus ya. Oke, Encus.
Hai Rena. Loh, kok Rena di sini? Why? Come on Rena, join us. Teman-teman kamu sudah pada mulai berenang tuh.
Aku takut, Miss. Aku nggak mau berenang. Rena kenapa takut renang ya? Padahal hari Senin depan ada.
Pengambilan nilai berenang. Oke, Rena.
Tunggu sebentar ya. Makasih ya, Mas, sudah nganterin aku. Iya, sama-sama. Setiap hari kan juga saya anterin. Sekalian saya ke kantor juga kan.
Sebentar ya, Mas.
Ada telepon. Halo. Halo, selamat pagi, Bu Andin. Pagi. Begini, Bu Andin.
Mau beritahu Ibu, kalau hari ini Rena ada ekskul renang. Tapi saya lihat Rena nggak.
Berani masuk ke kolam. Apa mungkin dulu Rena pernah ada trauma jatuh ke kolam ya, Bu?
Pernah tenggelam di kolam renang.
Mungkin itu yang ngebuat dia jadi trauma.
Oh begitu, Bu.
Tapi kalau boleh menyarankan.
Rena tolong dibantu diajarkan.
Agar jangan takut.
Seperti ini lagi ya, Bu.
Berenang itu baik.
Untuk melatih keberanian anak.
Bagus juga untuk kesehatan.
Ada pengambilan nilai, Bu.
Terima kasih ya, Bu.
Rena kenapa, Nin?
Ini Mas, Rena itu ada.
Kamu tahu sendiri kan, dia kan ada trauma.
Karena dia pernah tenggelam kan.
Dan masalahnya minggu depan itu ada pengambilan nilai.
Ya udah, besok kan Sabtu, Rena juga libur.
Rena suruh ke rumah aja.
Ide bagus, Mas.
Ya semoga aja dengan kamu ngajarin Reina.
Rena gak akan trauma lagi.
Kebawa nggak ya?
Map yang merah ke mana? Astagfirullah, jangan-jangan ketinggalan.
Ketinggalan kemarin.
Aja dulu ke kantor ambil. Masih sempat, masih.
Gak ada yang ngeliat gue ke sini.
Gue harus gerak cepet.

Lagi nih nomor harddisk.
Aku